Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mengesahkan penggunaan hak angket terhadap pelaksanaan tugas dan kewenangan KPK.
Anggota DPR menganggap ketok palu yang langsung dilakukan oleh Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah adalah keputusan sepihak.
Aksi walkout pun terjadi.
Saya ingin mengatakan atau saya ingin menanyakan kepada seluruh anggota.
Apakah usul menggunakan hak angket terhadap pelaksanaan tugas dan kewenangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002 tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Dapat disetujui menjadi hak angket DPR RI.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah langsung mengetuk palu menyetujui digulirkannya hak angket DPR.
Terhadap pelaksanaan tugas dan kewenangan Komisi Pemberantasan Korupsi. Mungkin aja kali Tapi
Putusan ini diambil tanpa mendengar usulan dari 7 fraksi yang ada di DPR.
Hujan interupsi pun terjadi.
Saat Ketua DPR Setia Novanto menyampaikan pidato di sidang paripurna.
Instruksi pimpinan mohon diakomodasikan.
Kita adakan forum lobby setelah pidato pimpinan.
Mohon kita dengarkan pidato.
Mohon instruksi sebentar. Terlebih dahulu.
Pimpinan sidang tetap meminta anggota sidang tenang dan mendengarkan pidato Ketua DPR.
Akibatnya, semua anggota fraksi Gerindra melakukan walkout dari ruang paripurna.
Bahkan, Wakil Ketua DPR dari Partai Gerindra Fadli Zon akhirnya ikut meninggalkan ruang paripurna.
Usai sidang, Fahri Hamzah menyatakan dirinya sudah mengikuti prosedur.
Yakni bertanya kepada seluruh anggota dewan yang hadir di sidang paripurna.
Menanyakan kepada anggota.
Tapi sebelum saya menanyakan, fraksi-fraksi berpendapat.
Ada tiga fraksi yang berbeda pendapat.
Memang dari awal di Bamus pun fraksi sudah memberikan catatan.
Tapi pertanyaan kedua setelah fraksi adalah menanyakan kepada seluruh anggota paripurna.
Jadi bukan sebagai fraksi tapi sebagai anggota.
Dan karena tadi mayoritas mengatakan setuju ya, palu diketok.
Setelah itu kemudian kita lanjutkan rapat berikutnya.
Karena yang disepakati tadi adalah setuju untuk menggunakan hak angket.
Pembentukan pansus angket tentu baru akan dilakukan setelah tanggal 17 Mei.
Pada awal masa sidang.
Dan kita tentu akan melihat lagi ada Bamus.
Kalau fraksi-fraksi tidak memasukkan anggotanya.
Atau tidak mengirimkan anggotanya untuk pembentukan pansus.
Maka pansusnya tidak ada.
Meskipun DPR telah setuju untuk menggunakan hak konstitusionalnya.
Untuk melakukan penyelidikan.
Hak angket diusulkan DPR karena sebelumnya KPK menolak.
Membuka materi pemeriksaan salah satu anggota DPR.
Yang sedang tersangkut kasus korupsi KTP elektronik.
Tiga fraksi, yakni fraksi Demokrat, Partai Kebangkitan Bangsa, dan Gerindra.
Menyatakan menolak hak angket.
Desi Nugrani, CNN Indonesia.
Dan sudah ada koresponden kami Akbar Junisa Surya.
Yang memantau langsung jalannya sidang paripurna.
Di gedung Parlemen Senayan, Jakarta.
Akbar, apa yang membuat usulan hak angket ini akhirnya lolos?
Meskipun sebagian fraksi sendiri menolak digulirkannya hak angket.
Kemudian koalisi masyarakat sipil di mana mana juga berteriak.
Untuk menolak hak angket.
Apa yang membuat hak angket yang dikhawatirkan selama ini?
Bisa lolos dan disetujui di paripurna.
Akbar, Anda bisa mendengar suara saya?
Selamat sore Akbar, bisa mendengar suara saya?
Nampaknya kami mengalami.
Ya, selamat sore Budi.
Hak angket KPK yang diusulkan oleh Komisi 3 DPR.
Akhirnya hari ini dalam sidang paripurna disahkan.
Setelah dibacakan sebelumnya dalam paripurna sebelumnya.
Dan sudah melalui rapat Badan Musyawarah DPR.
Dan memang ironi ketika
Hampir mayoritas fraksi yang ada di DPR ini.
Kita tahu hari ini ada fraksi Golkar, PKS, Gerindra, Demokrat.
Yang akhirnya menolak usulan hak angket KPK tersebut.
Namun pimpinan DPR tetap mengesahkan usulan hak angket terhadap KPK tersebut.
Yang diusulkan oleh 25 anggota dari Komisi 3 DPR.
Di mana sebenarnya kalau kita lihat dari perspektif yang berbeda.
Yang di mana berdasarkan informasi yang saya kumpulkan dari para pengusul.
KPK ini di.
Mengapa akhirnya Komisi 3 DPR mengusulkan untuk menggulirkan hak angket terhadap KPK?
Karena Komisi 3 melihat adanya indikasi pelanggaran SOP.
Dan juga pelanggaran pelaksanaan undang-undang KPK.
Yang kalau kita lihat KPK bekerja berdasarkan undang-undang yang dibentuk oleh Komisi 3 DPR.
Sehingga hak angket yang digulirkan oleh DPR hari ini adalah.
Merupakan sebuah bentuk pengawasan dari DPR terhadap KPK.
Yang merupakan lembaga ad hoc yang dibentuk berdasarkan
Undang-undang yang merupakan produk dari DPR.
Namun tidak ada niat sedikit pun dari DPR untuk melemahkan KPK.
Kalau kita lihat lagi lebih jauh sebenarnya KPK ini bekerja.
Memang sebagai institusi ataupun lembaga yang bertugas untuk.
Menegakkan hukum terutama untuk kasus-kasus korupsi.
Dan inilah mengapa akhirnya DPR melakukan pengawasan terhadap KPK.
Karena DPR sendiri tidak ingin KPK bekerja tanpa ada yang mengawasi.
Ataupun bekerja di luar dengan kewenangan yang sudah diatur oleh DPR.
Dalam bentuk undang-undang terhadap KPK tersebut.
Dan inilah niat sebenarnya, niat awal dari DPR ataupun Komisi 3.
Ketika menggulirkan hak angket terhadap KPK.
Terkait dengan dugaan penyebutan nama dalam BAP Miriam S. Haryani.
Kita tahu ada 6 nama Komisi 3 DPR yang saat itu disebut oleh Novel Baswedan dalam ranah persidangan.
Yang diduga menekan Miriam S. Haryani untuk mencabut BAP-nya.
Inilah yang sebenarnya dimintakan konfirmasi dari Komisi 3 DPR kepada KPK untuk memberikan klarifikasi.
Karena kalau kita lihat saat ini, kalau kita lihat lebih jauh lagi.
KPK ketika menyebut nama tersebut dalam ranah persidangan tanpa memberikan
Atau memberikan ruang ataupun melakukan klarifikasi terlebih dahulu kepada keenam nama Komisi 3 DPR tersebut.
Tentu ini akan menjadi sebuah citra yang buruk kepada enam nama tersebut.
Komisi 3 yang disebut dalam ranah persidangan tersebut. Inilah yang sangat disayangkan oleh Komisi 3 DPR.
Ketika KPK menyebut nama tersebut dalam persidangan tanpa melakukan klarifikasi terlebih dahulu kepada mereka.
Apakah benar mereka melakukan hal tersebut atau tidak.
Inilah alasan-alasan yang menjadi pintu masuk ketika Komisi 3 DPR menggulirkan hak angket terhadap KPK.
Ke mana ujungnya hak angket KPK ini nanti akan berakhir?
Tentu bila hak angket ini sudah berjalan nantinya akan dibentuk pansus angket KPK.
Dan akan melakukan penyelidikan.
Terhadap kinerja KPK, di mana ada 5 poin yang diduga dilanggar oleh KPK.
Dan ini nantinya ketika DPR meminta KPK untuk membuktikan rekaman tersebut dan KPK tetap menolak.
Kita tahu saat ini KPK masih bersikukuh untuk menolak membuka rekaman tersebut.
DPR bisa saja membawa angket tersebut ke dalam persidangan dan memerintahkan persidangan untuk pada akhirnya memerintahkan KPK membuka rekaman tersebut.
Namun bila hal ini sampai terjadi, tentu ini akan menjadi presiden buruk bagi DPR.
Dan juga KPK, Budi.
Kita tunggu saja bagaimana nanti ujungnya hak angket terhadap KPK ini.
Apakah nantinya KPK bisa berkoordinasi dengan DPR sehingga tidak perlu ada kisruh yang berkepanjangan antara DPR dan KPK? Budi.
Kita akan lihat apakah bola ini akan semakin menggelinding liar ke depannya atau justru malah bola hak angket ini akan gembos di tengah jalan.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depannya, Akbar.
Terima kasih Akbar Junisa Surya yang melaporkan dari Kompleks.
Parlemen Senayan, Jakarta.